Siti, mana janji lo? Katanya lu bayar sekarang.
Kok udah bolak-balik kemari, nggak ada hasilnya.
Maaf, Mi. Belum dulu ya.
Suami saya juga belum pulang, Nari.
Nggak ada, Siti, nggak ada, nggak ada, nggak.
Lu bayar sekarang. Ya.
Tapi sekarang saya belum ada uang.
4 bulan lu kasih kesempatan buat lu, Siti.
Sekarang udah 5 bulan lo yang mesti lu bayar.
Maaf, Mi. Belum ada. Sungguh.
Gue kasih waktu ya sama lu sampai besok.
Kalau besok juga lo belum bisa bayar, lo berurusan sama anak buah gue.
Lu pinjam aja cepet, lu bayar aja males. Bayar lu besok.
Dasar bego lu semua lu, bego lu. Gua jadi tekol, gua jadi rugi, ha?
Pan gua udah kasih pengertian hati, hati, hati, hati.
Hah? Lu kira gampang cari kerja? Susah punya? Hah?
Mestinya lu ada pengertian.
Kalau lagi kerja, lu jangan tidur.
Nah, lu kalau cari doi jangan main judi, lu tahu? Hah?
Lu kalau kantit cari lu, kejar-kejar lu lari.
Lu mau lari ke mana lu? Hah?
Gua sekarang payah ini.
Bangkrut gua sekarang.
Sekarang gue tidak mau pakai lu lagi.
Kurang ajar semua ya.
Ya, masih untung kita ndak kena ciduk.
Terus kita bagaimana nih, Kang?
Ya untuk sementara nganggur dulu.
Lah, kamu itu mau kerja apa?
Hah? Terus becanya Koking.